Sementara itu imbas dari erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara.
Bandara Internasional Samratulangi Manado ditutup sementara.
Sejumlah penerbangan terjadwal ditunda pada Kamis pagi.
Penundaan penerbangan dilakukan pasca terbitnya NOTAM atau Notice to Airmen dari otoritas terkait.
Yang menyatakan penutupan Bandara Sam Ratulangi.
Lantaran terdampak erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Dari pantauan Kompas TV, di ruang tunggu keberangkatan.
Informasi soal penundaan keberangkatan telah disampaikan kepada penumpang melalui pengeras suara.
Otoritas bandara mengatakan operasional bandara ditutup hingga pukul 16 waktu Indonesia Tengah.
Akibat abu vulkanik dari erupsi Gunung Ruang.
Sementara itu, Otoritas Bandara Wilayah 8 Manado menyampaikan penutupan bandara.
Berdasarkan pengajuan pihak Bandara Samratulangi.
Di mana berdasarkan paper test di sejumlah titik.
Terdapat abu vulkanik yang dapat berpengaruh terhadap keselamatan penerbangan.
Terdeteksi secara positif di Bandara Samratulangi Manado.
Kantor Sekuritas Bandar Udara Wilayah 8 Manado menginstruksikan kepada Notang Office.
Untuk menerbitkan NOTAM penutupan bandara untuk penerbangan sipil.
Dari jam 10 local time sampai dengan jam 16 local time waktu Manado.